Kita ke informasi berikutnya terkait Satgas Gabungan yang terdiri dari Kepolisian, Kementerian Keuangan melalui Dirjen Bea dan Cukai, Dirjen Lapas Kemenkumham, BNN, dan DEA dari Amerika Serikat ini berhasil mengungkap jaringan perdagangan ilegal narkoba internasional.
Barang bukti yang diamankan berjumlah 2,5 ton narkoba dengan taksiran nilai mencapai 1,2 triliun rupiah.
Narkoba dengan jumlah 2,5 ton ini merupakan tangkapan dari jaringan perdagangan narkoba lintas negara yang dikirim dari Afghanistan.
Narkoba ini masuk ke perairan Indonesia melalui Aceh dan perdagangannya dikendalikan oleh 7 pelaku. Di antaranya narapidana dari dalam lembaga permasyarakatan di Indonesia.
Kita berhasil mengungkap penyelundupan kurang lebih 2,5 ton narkoba.
Jenis sabu asal Timur Tengah dan mengamankan 18 tersangka.
Di mana ada tersangka atas inisial KNK, AW, HG, A, MI, dan AL yang merupakan terpidana di lapas dengan hukuman di atas 10 tahun dan hukuman mati.
Namun mereka masih menjadi pengendali jaringan narkoba internasional.
Satgas gabungan tidak hanya menangkap pihak pemesan dan pengendali perdagangan narkoba ini, tapi juga 8 orang sebagai transporter narkoba dari Afghanistan.
Jaringan ini melibatkan negara seperti Malaysia, Nigeria, dan negara-negara di Timur Tengah.
Penangkapan berhasil dilakukan atas kerjasama lintas negara.
jaringan internasional bekerjasama dengan jaringan yang ada di indonesia
Bekerja sama dengan jaringan yang ada di Indonesia.
Akan terus-menerus melakukan upaya yang sangat luar biasa, tidak mengenal lelah di dalam menyelundupkan barang-barang berbahaya ini.
Tadi disampaikan, ini akan mencapai lebih dari 1 triliun rupiah dan membahayakan lebih dari 10 juta masyarakat Indonesia.
Jadi ini adalah sebuah ancaman yang sangat nyata.
Sesuai instruksi Bapak Presiden yang tadi telah disampaikan Pak Kapolri.
Nomor 2 Tahun 2020, Kementerian Keuangan dalam hal ini Direktorat Jenderal Bea dan Cukai diberi amanat untuk bersama-sama dengan Polri dan BNN menjadi leading sektor di dalam pemberantasan penyalahgunaan dan peredaran gelap narkoba.
Dengan tangkapan ini, pihak kepolisian, Kementerian Keuangan, BNN, dan Kementerian Hukum dan HAM menyatakan akan memperketat pengawasan dan memberantas peredaran serta pengendalian narkoba dari dalam lembaga permasyarakatan di Indonesia. Kemudian selesai.